Pemerintah meluncurkan program Kartu Prakerja bagi masyarakat yang terdampak secara ekonomi akibat pandemi COVID-19.
Berdasarkan data Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian, terdapat 680 ribu lebih peserta yang dinyatakan lolos mendapatkan kartu prakerja.
Dari jumlah ini, peserta dijanjikan mendapatkan insentif yang sesuai dengan jadwal pemerintah.
Namun peserta tidak mendapatkan pencairan dana insentif sesuai dengan janji yang dijadwalkan pemerintah.
Jumalia adalah peserta Kartu Prakerja gelombang 2.
Ia tengah menunggu pencairan tahap 2 yang hingga 21 Juni 2020 belum ia dapatkan.
Lia seharusnya menerima insentif.
Sebesar Rp600.000 pada 16 Juni 2000.
Lia mengaku sudah berusaha menghubungi pengelola kartu prakerja via surat elektronik.
Namun jawaban yang didapatkan tidak seperti yang ia inginkan.
Ngerasa kalau misalnya emang udah dijadwalkan tanggal 16, kenapa nggak sesuai ya? Itu balik lagi ke saya bilang.
Kalau misalnya ini berdasarkan program pemrograman komputer gitu kan.
Alangkah enaknya kan udah ngeling kan gitu.
Jadi dari situs prakerja ke rekening, terus pasti kan ke dalam apa sih? Mereka kan punya dana.
Kemudian kucuran dana itu kan bisa jadi langsung otomatis gitu kan dengan pemrograman komputer itu.
Kalau menurut saya sih bisa, itu tuh nggak terlambat gitu.
Tapi kenapa jadi terlambat gitu?
Jadi kalau alasan buat yang ngakses itu banyak, nggak masuk alasan sih kalau menurut saya.
Karena itu bisa dihadapi dengan apa pun.
Karena insentif belum terbayarkan.
Ia mengaku harus menunda pembayaran utang yang sebelumnya digunakannya untuk membeli paket internet demi mengikuti pelatihan daring dalam program Kartu Prakerja.
Direktur Eksekutif Manajemen Pelaksana Program Kartu Prakerja, Denny Puspa Purbasari mengakui realisasi pencairan insentif bagi peserta program Kartu Prakerja ini mengalami keterlambatan.
Ia berujar keterlambatan seperti yang dialami Lia ini.
Karena tengah dilakukan evaluasi oleh Komite Cipta Kerja dan Lembaga Pengawas Keuangan Negara.
Tapi kalau teman-teman semuanya sudah sama, kenapa ini belum dibayar? Itu termasuk di dalam tadi.
Ketika kenapa kita belum membuka pendaftaran di gelombang 4.
Karena ini semuanya sedang direview oleh komite bersama dengan lembaga-lembaga pengawas.
Nah, jadi itu teman-teman kenapa kemudian bahkan ada beberapa teman-teman yang menanyakan.
Saya mestinya sudah mendapatkan insentif periode yang kedua.
yaitu rp enam ratus yang kedua kenapa belum
nah itu juga sama
Kenapa belum? Nah, itu juga sama.
Karena apa, teman-teman, ini kan tentang uang negara. Terus terang aja saya hanya mengikuti kebijakan dari komite yang itu kemudian sekarang sedang melakukan review bersama dengan lembaga-lembaga pengawas.
Selamat! Sekarang kamu siap gunakan kartu prakerja.
Mudah kan cara mendaftarnya?
Yuk langsung daftar Kartu Prakerja sekarang juga.
Denny meminta peserta Kartu Prakerja memastikan telah melakukan proses verifikasi data rekening bank dan dompet digital yang digunakan untuk pencairan insentif.
Lewat program Kartu Prakerja, setiap peserta dijanjikan mendapatkan manfaat sebesar 3,55 juta rupiah dengan rincian.
1 juta dalam bentuk kupon untuk membeli paket pelatihan.
Insentif 600.000 per bulan selama 4 bulan.
Serta uang survei 3 kali masing-masing Rp50.000.